Kita beralih ke sektor energi, pemerintah menjamin harga bahan bakar minyak atau BBM non-subsidi.
Akan turun mulai pekan depan, salah satu di antaranya Pertamax.
Kebijakan ini menyusul turunnya harga minyak dunia yang sudah menyentuh level.
Dolar Amerika per barrel dari level 80 dolar Amerika per barrel.
Kementerian Energi Sumber Daya Mineral (ESDM) menjelaskan.
Langkah ini ditetapkan setelah pemerintah melangsungkan pertemuan dengan badan usaha penyalur BBM.
Namun pihak ESDM belum merinci rata-rata besaran penurunan harga BBM non-subsidi yang akan turun.
Di lain pihak, Pertamina mengungkapkan harga BBM non-subsidi.
Pasti disesuaikan seiring perubahan harga minyak dunia.
Namun penurunan harga minyak dunia tak bisa langsung berdampak pada penurunan harga BBM.
Lantaran pembelian minyak mentah bukan berasal dari pembelian minyak mentah yang dikontrak hari ini.